Komandan Lapangan Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran, Letkol Laut M. Arifin.
Membenarkan video viral antrean masyarakat yang menumpuk untuk dirawat di Wisma Atlet.
Penumpukan antrian pasien terjadi pada Senin malam 14 Juni 2021 hingga Selasa dini hari.
Ini terjadi akibat pasien yang akan dirawat di Wisma Atlet membludak.
Menurut Arifin, video tersebut menggambarkan realitas yang terjadi di lapangan.
Arifin berharap video tersebut dapat mendorong masyarakat lebih disiplin menerapkan protokol kesehatan. Mengatasi di UGD sudah di bypass, sudah ini dengan segala cara kita alternatif-alternatif. Kita pecah tiga tempat, namun karena banyaknya orang kan. Ya sehingga ya seperti itu yang bisa kami lakukan, upaya-upaya tentunya yang terbaik yang kita lakukan untuk pasien yang ada di sini. Ya, kalau memang sampai lesehan, memang kursi kita terbatas. Gitu. Di UGD yang
Viral di medsos itu sebagai peringatan untuk masyarakat. Ya, itu nyata, memang seperti itu.
Jadi jangan sampai keluarga saudara-saudara sekalian ikut menjadi korban seperti itu.
Sementara itu, Satgas Penanganan COVID-19 mempersiapkan Tower 8 RSDC Wisma Atlet Pademangan.
Guna mengantisipasi membludaknya pasien di Wisma Atlet Kemayoran.
Sekitar 1.500 tempat tidur akan disiapkan di tower yang semula menampung para relawan dan tenaga kesehatan tersebut.
Nanti dirawatnya di sini. Jadi dari atas, nanti ada yang puyeng-puyeng. Bang,